Setelah berhasil dievakuasi dari lokasi tempat pesawat jatuh,
Pilot pesawat Smart Air masih menjalani perawatan intensif di rumah sakit di Tarakan, Kalimantan Utara.
Setelah berhasil dievakuasi, pilot Smart Air
M. Yusuf langsung dibawa ke RSUD Dr. Yusuf SK Tarakan, Kalimantan Utara.
Sebelum dievakuasi, M. Yusuf harus bertahan hidup hingga 3 hari di lokasi jatuhnya pesawat.
General Marketing Smart Aviation Air, Sonia, menyatakan.
Saat ini pilot masih dilakukan perawatan secara intensif pasca operasi.